Rencana para penumpang perahu wisata untuk menikmati makanan di warung makan apung ini sirna.
Setelah perahu yang mereka tumpangi terbalik di Waduk Kedung Ombo, Boyolali, Jawa Tengah.
Diduga lantaran para penumpang berdiri dan sibuk bersuah foto.
Perahu yang mereka tumpangi oleng hingga akhirnya terbalik.
Penumpang berhasil diselamatkan, sementara 9 orang lainnya dinyatakan hilang.
Dalam pencarian yang dilakukan oleh tim gabungan hingga Sabtu malam,
Korban tenggelam berhasil ditemukan dalam kondisi meninggal.
Pencarian korban tenggelam akan dilanjutkan Minggu pagi dengan melibatkan para penyelam khusus.
Yang terlatih dan terbiasa menyelam di kedalaman 20 meter di bawah permukaan air.
Ini khusus yang karena spesial.
Kedalaman lebih dari 20 meter, maka sangat dibutuhkan penyelam-penyelam yang betul-betul speknya memasuki khusus.
Kemudian bagi teman-teman yang akan datang ke lokasi.
Mohon datang ke posko dulu untuk mendata diri dan data alat yang ada.
Karena di sini sudah banyak relawan, maka yang kita butuhkan adalah betul-betul tim penyelam.
Yang betul-betul mempunyai kualifikasi 20 meter ke atas.
Korban yang sudah ditemukan kemudian dibawa ke RSUD.
Waras Wiris Andong Boyolali untuk dilakukan otopsi. Sri Hartono, Kartika Bagus, Boyolali, Jawa.